Si Bokir mendep-mendep di ujung gang. Memangnya anakku Satria itu ban serep dan buangan? Hah? Enak aja ya, mentang-mentang sekarang Satria kedudukannya di bawah Anda.
Semua buat dia harus cadangan, iya? Gitu. Kok kejam banget sih pikiran kamu? Nggak pernah saya nganggap Satria itu cadangan atau buangan. Saya ini
Misalkan kamu nggak enak sama bos kamu, aku sekarang bisa bilang sama bos kamu. Oh, jangan, jangan. Bukan itu. Terus? Kalau kamu nggak dilarang, berarti nggak ada alasan kamu untuk nolak ajakan aku. Oh, atau sekarang aku bisa bilang sama bos kamu, kalau kamu tidak melayani.
Tamu dengan baik. Jangan, jangan. Ya udah, aku temenin ya. Berarti sekarang kamu temenin aku makan? Siang, Mbak. Siang, Pak. Mbak. Dari Oh, iya. Makasih ya, Pak. Mbak. Bu Rukmini. Ini kan temennya Bibi di kampung. Kok dia tahu alamat sini? Mai. Apa itu, Mai? Ini, Bi, kiriman dari Bu Rukmini buat Bibi. Kamu belum buka isinya kan? Belum sih, Bi. Cuman emang... Kamu kenapa nggak ngasih Bibi langsung? Barusan datang, Bi. Kok Bibi? Tapi kamu baik-baik aja kan?
Maksud aku nggak ada masalah. Maksud kamu apa, Andre? Aku nggak mau buat kamu tersinggung, cuman jadi cleaning service kan emang gajinya itu kurang kurang besar dan sekarang kan tanggung jawab kamu itu banyak, ada.

Soalnya aku takut kamu salah paham lagi soal uang.
Kayak waktu itu kamu kan marah sama aku gara-gara aku terima uang untuk merawat kamu.
Kamu ngapain di sini? Kamu ngapain di sini?
Aku tanya sama kamu ngapain di sini?
Berani-beraninya kamu ke sini sekarang.
Setelah kamu berpura-pura menjadi Sita.
Dre, niat aku cuma nyekar aja, tolong ngerti.
Tolong ngerti, ngerti apa aku tanya sama kamu?
Ngerti dari mulut seorang penipu seperti kamu.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Bisa-bisanya kamu itu dibayar untuk menjadi seorang Sita yang sudah meninggal.
Orang yang aku sayangin, ha? Sekarang kamu pergi dari sini.
Soal itu, aku sebenarnya mau minta maaf.
Aku merasa masih sedih dan juga marah.
Ada orang yang tiba-tiba mengaku sebagai Sita.
Walaupun aku tahu itu bukan kemauan kamu.
Karena itu kemauan mama dan juga nenek.
Aku cuma mau bilang kalau aku seneng banget ngeliat kamu kayak gini.
Udah sehat, udah kerja lagi.
Mendiang Sita juga pasti bahagia ngeliat kamu kayak gini.
Kok ada kamu di sini?
Aku ada kerjaan di belakang, aku permisi dulu ya.
Kamu kerja di sini?
Iya, aku jadi petugas kebersihan di sini.
Ya udah, permisi.
Nah, ini ada dua nih sarung tangannya.
Yang putih untuk Sita, yang kuning untuk Dewi.
Tangannya masuk, nak.
tuk tuk tuk
Ini
Saudara kembar kamu yang gak kembar juga.
Rasanya baru kemarin.
Tapi kamu, Sita, sudah pergi meninggalkan ibu.
Ibu gak pernah ngerawat kamu.
Yang gak pernah ngerawat kamu dan menjaga kamu.
Cuma foto ini yang bisa mengobati kerinduan ibu sama kamu.
Wah, banyak banget makanannya buat Andre.
Ya namanya juga anak.
Masa nggak sayang ya?
Iya sih, ini semua makanan sebenarnya buat Andre.
Tapi ternyata Andre makan siang di luar kantor.
Ya udah, daripada nggak kemakan kan.
Saya masukin rantang buat Satria.
Suka kan ayam kecap ini?
Oh, jadi kamu tadinya mau bawain makanan buat Andri.
Berhubung Andre-nya makan di luar, jadi buat Satria.
Si Bokir mendep-mendep di ujung gang.
Memangnya anakku Satria itu ban serep dan buangan?
Enak aja ya, mentang-mentang sekarang Satria kedudukannya di bawah Andre.
Terus berarti semua buat dia harus cadangan.
Kok kejam banget sih pikiran kamu.
Nggak pernah saya nganggap Satria itu cadangan atau buangan.
Sayang kamu itu palsu, Tanti.
Kamu tuh belaga baik sama Satria karena apa?
Karena kamu punya kepentingan untuk diri kamu sendiri, ya kan?
Udah, nggak mau ribut. Mau nganterin makanan buat Satria.
Kucing direbus mati. Miau.
Lebih baik Satya kelaparan daripada harus makan masakan kamu, Tanti.
Aku juga bisa beli makanan sendiri.
Coba deh kamu lihat nih.
Yang ini objeknya sih bagus, tapi aku kurang suka deh pencahayaannya.
Ini objeknya udah pas banget, tapi kayaknya lightingnya kurang oke.
Tapi kalau yang kedua juga sebenarnya.
Aku lebih suka yang kedua.
Menurut kamu bagusan yang mana?
Bajunya aja diganti.
Diganti sama baju cleaning service aja semuanya ya.
Biar lebih menarik buat kamu.
Kita lanjutin aja besok ya.
Kamu nggak fokus.
Tadi aku cuma bengong aja.
Ya udah sekarang kita lanjutin ya.
Kamu udah jatuh cinta ya sama Dewi?
Aku jatuh cinta.
Jatuh cinta.
Sama.
Please kamu jawab aja dengan jujur.
Kamu jatuh cinta ya sama dia?
Bunga.
Aku nggak tahu.
Kamu tahu gak?
Waktu dulu kamu lebih milih Sita dibandingin aku.
Kamu nggak tahu kan betapa hancurnya aku.
Aku menderita karena kamu menderita.
Tapi sesakit-sakitnya aku.
Semenderita-menderitanya aku.
Aku tetap setia untuk cinta sama kamu.
Tapi sekarang Sita tuh udah nggak ada.
Tapi sekarang kamu lebih memilih Dewi dibandingin aku.
Terus aku tuh gak ada artinya ya buat kamu.
Terus kasih tahu caranya aku, Ndre, supaya kamu lebih bisa milih aku.
Maafin aku.
aku tak ingin mengingatkan kamu
aku berharap kamu tidak menang
Sampai jumpa.
aku ingin mengingatkan kamu
aku ingin menemukan kamu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.